Saudara, nama menantu Presiden Joko Widodo, Erina Gudono, ramai diperbincangkan setelah dirinya dilirik untuk maju dalam pilkada.
Erina dianggap sosok yang dikenal dan merupakan putri daerah yang dinilai cocok jadi calon Bupati Sleman.
Sempat bersinar sebagai finalis di ajang Putri Indonesia 2022, akankah Erina kembali moncer di panggung politik?
Lalu sebenarnya siapakah yang melirik Erina sebagai calon Bupati Sleman?
Ketua Dewan Pimpinan Cabang Partai Gerindra Sleman HR Sukaptana mengiyakan adanya wacana dari partainya untuk memasukkan nama Erina Gudono dalam bursa bakal calon Bupati Sleman.
Alasannya antara lain, Erina adalah putri asli dari Sleman.
Meski demikian, Sukaptana juga menyebut ada tiga nama lain dari internal Partai Gerindra yang juga memiliki potensi untuk diajukan.
Kami memang mencari kader-kader muda atau calon yang muda untuk dipromosikan ke masyarakat lewat Partai Gerindra untuk menjelang pilkada ini.
Ada komunikasi mungkin dengan Mbak Irina?
Belum, kami belum komunikasi, tetapi kami memang mengincar ya.
Mengincar salah satu kandidat yang memang betul-betul putra daerah atau putra Sleman ya.
Ini kan tinggalnya di Jalan Kalurang.
Ya, untuk bisa dicalonkan maju dalam pemilihan kepala daerah, usulan nama dari DPC Partai Gerindra akan diajukan secara bertahap hingga Dewan Pimpinan Pusat Partai.
Wakil Ketua Umum DPP Partai Gerindra Habibur Rahman pun angkat bicara soal pencalonan Erina Gudono.
Habibur Rahman menegaskan Erina dipilih karena dinilai cukup dikenal dan telah berjuang memenangkan pasangan Prabowo Gibran di Sleman, Yogyakarta dalam.

Mungkin pertimbangannya ya pengusulan tersebut salah satunya.
Mungkin karena memang keluarga beliau ikut all out ya.
Berjuang memenangkan Prabowo Gibran di Sleman.
Juga mungkin karena memang seorang tokoh juga yang dikenal masyarakat, apalagi perempuan ya.
Saat ini memang jarang pemimpin perempuan, dan ketika ada pemimpin perempuan,
Mendapat atensi yang lebih dari masyarakat.
Intinya hal-hal tersebut akan dinilai nanti dan akan diputus oleh Pak Prabowo.
Sebagai menantu Jokowi, nama Erina Gudono tak luput dari sorotan publik.
Istri dari putra bungsu Jokowi Kaesang Pangarep itu semakin menjadi sorotan.
Setelah sang suami resmi menjadi Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia.
Terlepas dari posisinya di keluarga presiden, Erina terlebih dulu dikenal saat menjadi finalis Putri Indonesia.
Mewakili Daerah Istimewa Yogyakarta.
Ia memiliki alma mater yang sama dengan sang mertua, yakni di Universitas Gadjah Mada untuk studi S1-nya.
Dan melanjutkan pendidikan di Columbia University.
Erina kemudian berkarir di bidang ekonomi, antara lain sebagai financial analyst.
Jika nanti Erina benar-benar maju sebagai calon Bupati Sleman,
Itu artinya ia menyusul kiprah suami kakak-kakak iparnya.
Dan juga sang mertua Presiden Joko Widodo di dunia politik.
Jokowi yang terjun ke dunia politik melalui PDIP.
Kemudian maju menjadi wali kota Solo.
Dan kini presiden dua periode.
Berangkat dari diusung oleh partai yang sama.
Putra sulung Jokowi, Gibran Rakabuming Raka.
Kemudian menjabat sebagai wali kota Solo.
Begitu pula menantu Jokowi, Bobby Nasution.
Dan tak lupa suami Erina, Kaesang Pangarep sebagai Ketua Umum PSI.
Yang kabarnya juga mulai diperbincangkan untuk Pilkada Solo.
Atas wacana pencalonan adik iparnya sebagai Bupati Sleman,
Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka pun menyatakan
Gibran justru mempersilahkan awak media.
Menanyakan pada pihak-pihak terkait.
Termasuk tanggapan warga Sleman.
Hal serupa juga disampaikan kakak ipar Erina yang lain, Bobby Nasution.
Mbak Erina Gudono yang masuk bursa di Dicalonkan Gerindra, Mas. Mbak Erina, Mas, gimana, Mas? Apa tanggapan? Tanya Gerindra. Saya nggak tahu. Saya.
Kalau dari sisi mungkin Gerindra melihat sosoknya kan sosok muda juga.
Saya tidak berhak untuk ikut campur.
Nanti saya belum baca full ya, nanti saya baca dulu.
Nanti saya baca dulu, saya belum baca secara keseluruhan.
Kalau misalnya diusung gimana Pak? Setuju atau gimana?
Kalau diusung berarti yang ngusung kan setuju.
Nyalon di mana? Kalau nyalon di Medan ya saya yang dukung, saya nyoblos.
Nah, kalau tadi kita sudah dengarkan pendapat pihak partai dan keluarga Erina Gudono.
Lalu bagaimana dengan warga Sleman sendiri?
Wacana pencalonan Erina sebagai bupati mendapat tanggapan beragam.
Kalau tadi saya pribadi sih kayak ya berita bagus sih.
Tapi kalau untuk dia terjun ke calon bupati besok itu kurang setuju.
Dia kan belum pernah ikut terjun ke politik.
Kalau saya pribadi itu nggak masalah.
Wong calon itu kan semuanya kan baik.
Jadi ya, yang nyalonkan siapa saja tidak masalah kalau saya.
Sementara Cawapres nomor urut 3 Mahfud MD tak banyak berkomentar soal kabar menantu Presiden Jokowi Erina Gudono.
Yang masuk radar Gerindra sebagai calon bupati di Pilkada Sleman.
Mahfud bilang dirinya bukan anggota KPU sehingga tak bisa banyak berkomentar soal itu.
Mantu Jokowi akan maju Bupati Sleman, Pak.
Tanggapannya, Pak, sebagai warga Sleman sekarang dua-duanya, Pak?
Saya bukan KPU, jadi tidak tahu saya.
Sejak menikah pada Desember 2022 lalu dengan putra bungsu Presiden Jokowi,
Menurut pengamat politik UGM, Nyarwi Ahmad,
Munculnya nama Erina yang dianggap sosok populer bisa jadi turut menaikkan popularitas kader lain.
Yang juga diusung Gerindra dalam Pilkada Sleman nanti.
Misalnya dikatakan misalnya itu kegenitan partai.
Memang kalau dalam lihat tren-tren yang terjadi hari ini ya, termasuk usulan Erina ini kan muncul dari Gerindra tuh.
Nah, itu wajar. Kenapa? Karena Gerindra itu belum pernah ya memenangkan ya pilkada khususnya untuk Sleman gitu.
Dan saya kira Gerindra punya target tentunya dengan memunculkan nama-nama yang populer.
Yang kira-kira punya pengaruh yang nanti sangat kuat atau punya peluang gitu ya.
Untuk bisa bertarung ya dibandingkan kontestan yang lain gitu.
Jika nantinya Partai Gerindra benar-benar akan mengusung Erina Gudono sebagai calon bupati,
Masih panjang langkah yang harus ditempuh.
Partai Gerindra sendiri masih harus berkomunikasi dengan partai lain.
Agar bisa mengusung calon bupati dalam Pilkada Sleman.
Lantaran jumlah kursi yang tak cukup.
Akankah Erina menyusul anggota keluarga Jokowi lainnya di kancah perpolitikan?